Sidang kedua dengan agenda keberatan atau eksepsi dengan terdakwa Buni Yani atas dakwaan jaksa dalam
Kasus pelanggaran Undang-Undang ITE digelar di Gedung Kearsipan dan Perpustakaan Kota Bandung.
Selasa pagi. Dalam sidang ini tim kuasa hukum membacakan 9 poin keberatan atas proses hukum.
Dan dakwaan JPU terhadap Buni Yani. Sidang yang dipimpin Hakim Ketua M. Sabto dari Pengadilan
Negeri Bandung di lantai 3 Gedung Kearsipan dan Perpustakaan Kota Bandung dimulai pukul 9 pagi.
Dalam materi keberatan atau eksepsi yang dibacakan bergantian oleh tim kuasa hukum.
Buniani, terdapat 9 poin keberatan yang disampaikan. Di antaranya berkaitan dengan
Proses hukum yang dijalani Buni Yani berkaitan dengan proses persidangan hingga materi pokok.
Perkara dakwaan jaksa penuntut umum dan putusan hukum Basuki Tjahaja Purnama. Bahwa ketika saya mengambil
Dari media NKRI, saya download filenya, lalu file itu langsung ke folder download di HP saya yang
Disita oleh polisi. Itu ada di BAP. Itu satu ya. Dan itu ada di BAP dan juga itu video yang 30 detik yang saya dituduh memotong oleh jaksa.
Penuntut umum yang tidak berdasar itu, ya, itu masuk ke dalam file download. Dan itu sudah ada buktinya.
Sidiknya itu ada di handphone saya yang disita. Nah, yang kedua, bahwa di dalam handphone saya itu
Aplikasi atau software untuk melakukan editing, untuk memotong, mengedit segala macam. Jadi saya
Dapat ini dari orang lain loh, tetapi saya dituduh memotong, makanya berkeras mereka saya dikenakan pasal 32.